Delapan pimpinan fraksi DPR yaitu fraksi Golkar, Nasdem, Gerindra, P3, PKB, PKS, PAN, dan Demokrat.
Kembali menyuarakan penolakannya atas wacana penerapan sistem pemilu proporsional tertutup di gedung DPR pada Rabu siang.
Aspek kemajuan di bidang politik sejak era reformasi dinilai telah menghasilkan sistem pemilu yang ideal bagi masyarakat.
Sehingga mendekatkan calon pemimpin untuk dipilih secara langsung sesuai keinginan masyarakat.
Asas inilah yang menjadi landasan utama bagi 8 fraksi tersebut untuk menolak sistem proporsional tertutup. Sejahtera untuk kita semua, teman-teman media cetak.
Semua yang disampaikan oleh Pak Gubernur Golkar pastikan dari waktu ke waktu. Karena dianggap mengembalikan pertumbuhan demokrasi Indonesia ke era Orde Baru.
Sejak itu, rakyat diberi kesempatan untuk bisa mengenal, memilih, dan menetapkan wakil mereka secara langsung orang per orang.
Tidak lagi tertutup.
Tidak lagi menyerahkan sepenuhnya hanya melalui kenaungan partai politik semata.
Itulah kemajuan sekaligus karakteristik demokrasi kita Indonesia.
Ketua Badan Pemenangan Pemilu PDI Perjuangan, Bambang Wuryanto.
Menghargai keputusan 8 fraksi DPR untuk menolak sistem pemilu proporsional tertutup.
Namun, PDI Perjuangan tak merubah sikapnya.
Dalam hal ini, PDIP menyerahkan keputusan tersebut kepada 9 hakim majelis.
Di Mahkamah Konstitusi.
Kita harus selalu berpikir.
Terus ditajamkan pikiran-pikiran anak bangsa.
Ini diskursus biasa saja.
Soal ada penolakan dan sebagainya, monggo.
Pengambil keputusan adalah 9 hakim MK.
Kalau ini kan hanya untuk huri-huri.
Partai itu akan menurunkan kuasa hukumnya masing-masing partai.
Dalam sidang di Mahkamah Konstitusi.
Tim Liputan CNN Indonesia.